Anda memiliki rencana untuk jalan-jalan ataupun juga berlibur keluar kota atau bahkan juga keluar negeri ya, kayaknya masih ada sisa bonus gitu ya.
Sejak sekarang Anda bisa mencari tiket murah di pameran Garuda Airlines Travel Fair 2017 di JCC Senayan.
Masa libur masih beberapa bulan lagi, tetapi warga sangat antusias berburu tiket murah dan berkonsultasi tentang rencana perjalanannya dengan petugas maskapai penerbangan.
Anda lihat betapa riuhnya suasana di sana. Garuda Airlines Travel Fair 2017 tak hanya menjadi ajang berburu tiket pesawat murah.
Tetapi merupakan wadah masyarakat untuk mencari keperluan lain yang berhubungan dengan traveling seperti paket promo hotel serta perlengkapan.
Seperti koper dan juga tas. Pameran ini dibuka untuk umum hingga Minggu 12 Maret 2017. Jangan sampai ketinggalan.
Dan kini untuk mengetahui bagaimana potensi ataupun juga seberapa besar perputaran uang dari
Pameran Garuda Airlines Travel 2017. Kini kita sudah terhubung dengan Arman Helmi di JCC Senayan.
Halo Arman, selamat sore. Pas banget ya weekend kita bisa bicara tentang liburan ya.
Arman udah browsing juga atau sudah searching juga ada tiket-tiket murah nggak? Seperti apa sih antusias masyarakat di sana?
Baik, selamat sore Hera. Memang betul sekali weekend, meskipun musim liburan masih beberapa bulan lagi.
Namun saya juga sudah mulai sambil-sambil browsing dan sambil tanya-tanya dan.
Juga berkonsultasi dengan petugas dari maskapai Garuda Indonesia Airlines.
Karena memang Garuda Airlines Travel Fair 2017 ini sangat dimanfaatkan sebaik-baiknya oleh masyarakat untuk berburu tiket murah.
Kemudian juga ada paket promo, paket hotel murah, dan juga kegiatan-kegiatan menarik lainnya.
Sambil melakukan perjalanan wisata seperti arung jeram dan juga olahraga-olahraga lainnya.
Dan memang pelaksanaan GATF tahun ini agak sedikit berbeda dibandingkan tahun-tahun kemarin.
Karena memang pada tahun-tahun sebelumnya target pelaksanaan ataupun juga pembeli.
Atau masyarakat yang membeli tiket pada pameran ini.
Tahun kemarin bisa saya bandingkan jumlahnya ada sekitar 50 ribuan.
Namun bagi pelaksana pada pelaksanaan GATF 2017 ini, mereka mentargetkan pada bulan Maret ini sekitar 70 ribuan.
Dan nantinya sepanjang tahun 2017 akan ada 150.000 penjualan tiket yang akan mereka jual dari pameran seperti ini.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut seperti apakah perputaran uang pada pelaksanaan kegiatan atau hajatan pada kali ini,
Bersama saya sudah ada Ali Ahmad, Senior Manager.
Event dan media ya dari Garuda Indonesia.
Pak Ali, selamat sore.
Selamat sore, Mas.
Pak Ali, ini sebenarnya kan sangat ditunggu-tunggu oleh masyarakat.
Karena memang bukan hanya tiket murah, ada juga paket-paket promo dan sebagainya yang bisa diburu oleh masyarakat.
Sebenarnya ingin dituju atau yang ingin diharapkan oleh Garuda Indonesia sendiri terhadap kegiatan ini seperti apa, Pak?
Iya, karena Travel Fair Garuda Indonesia ini memberikan kemudahan bagi masyarakat untuk mendapatkan harga terbaik kita.
Sehingga semua dapat merasakan.
Akan liburan yang sangat mudah dan nyaman dengan penerbangan kami bintang.
Pak Ali, tadi juga saya sudah sempat mendapatkan bocoran.
Katanya target untuk tahun ini ada 150 ribu.
Dan untuk bulan Maret, kata VP marketingnya ada 70 ribu.
Apakah itu benar, Pak?
Jadi memang peningkatannya sangat drastis dan animo masyarakat sangat besar.
Bahkan sampai hari pertama ini tadi ada yang mulai mengantri itu mulai dari jam 3 pagi.
Begitu dibuka langsung semua.
Menyerbu program promo-promo best deal kita.
Pak Ali, kalau kita sedikit memperkirakan kira-kira perputaran uang Pak Ali yang bisa didapatkan dalam pelaksanaan pameran ini bagaimana?
Ya, jadi target kita untuk di Jakarta ini kita punya target 207 miliar untuk transaksi selama 3 hari ini.
Secara nasional kita kurang lebih.
Karena kita melaksanakan di 24 kota.
Mulai dari Sabang sampai timur Indonesia.
Kita ada semua sehingga kita targetkan kurang lebih 380 juta, 380 miliar. Sorry. 380 miliar.
Nah, ini sebenarnya Pak Ali terakhir.
Sebenarnya yang selain target tadi 380 miliar.
Mungkin ada promo-promo apa mungkin yang terbaru dari pihak Garuda untuk ditawarkan kepada masyarakat?
Ya, promo-promo kita ada harga ke London dengan harga 7,1 juta.
Tentunya dengan menggunakan kartu kredit BNI.
Cashback hingga 1,5 juta.
Terima kasih Pak Ali.
Ya, memang pelaksanaan GATF 2017 ini belum ada destinasi baru yang dibuka oleh pihak Garuda Indonesia.
Namun pihak Garuda Indonesia juga tetap mengoptimalkan ada 10 destinasi domestik yang tetap difokuskan oleh pemerintah, di antaranya Labuan Bajo, Danau Toba,
Dan juga beberapa destinasi wisata lainnya seperti Raja Ampat di Papua.
Kita kembali ke studio, Hera.
Ya Arman, saya penasaran sedikit, Pak Ali tadi sudah ngasih bocoran 7,1 juta untuk London.
Tapi kan luar negeri.
Kalau menurut informasi yang Anda peroleh,
Lebih doyan yang mana sih para pengunjung, dalam negeri atau justru kayaknya haus juga nih liburan ke luar negeri kayaknya?
Sebenarnya Hera, para pengunjung juga masih tetap memfavoritkan destinasi wisata dari domestik.
Karena dibandingkan tahun lalu petunjuknya ada 60 banding 40.